Kita ke informasi lainnya, sejumlah kejanggalan muncul.
Usai salah satu DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Sederet cerita diungkap pihak terpidana soal kejadian 8 tahun silam.
Di antaranya soal 7 tersangka menolak untuk mengikuti rekonstruksi.
Dan mencabut pengakuan di BAP polisi.
Karena tak mengakui sangkaan yang dituduhkan.
Polisi terus merangkai satu persatu fakta.
Dalam kasus pembunuhan sepasang kekasih Vina dan Eki pada 2016 lalu.
Salah satunya adalah fakta 8 tahun lalu pada Oktober 2016.
Tujuh terpidana kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Menolak menghadiri rekonstruksi yang digelar polisi.
Polisi pun terpaksa mengganti peran para terpidana.
Polisi menggelar rekonstruksi sebanyak 28 reka adegan.
Di tiga tempat kejadian.
Tidak berada di tempat kejadian pada saat pembunuhan terjadi.
Mereka juga mencabut pengakuan di BAP polisi.
Karena tidak mengakui sangkaan yang dituduhkan.
Dan mendapatkan intimidasi selama pemeriksaan.
Lanjutkan lagi apa? Lagi rekonstruksi.
Tapi karena mereka tidak merasa.
Berada di BKP yang di apa sebelumnya.
Oh, Jadi para tersangka ini menolak melakukan perbuatan.
Ya, kalau keterangan yang terakhir.
Yang mereka sampaikan kepada penyidik.
Karena berada di tempat yang lain.
Salah satu terpidana pembunuhan Vina dan Eki mengungkap.
Dua saksi kunci kasus pembunuhan Vina.
Dan Dede tidak pernah ada di persidangan.
Padahal Aep dan Dede adalah dua saksi utama.
Yang pertama kali melihat detik-detik.
Sebelum kejadian pembunuhan Vina dan Eki tahun 2016.
Apa yang mereka lihat kepada Bapak Eki, Ibtu Rudiana?
Setelah salah satu orang tua korban pada jam 14.
Menerima informasi dari Dede dan Aep.
Dede dan Aep yang tidak pernah dihadirkan.
Kenal nggak sama orang-orang yang mengejar motor ini?
Nah, DD dan AFA tuh yang merekonstruksikan.
Seluruh anak-anak yang ngumpul di situ.
Usai Pegi Setiawan alias Perong ditangkap polisi,
Kuasa hukum terpidana pembunuhan Vina,
Pernah dibahas dalam persidangan.
Nama DPO muncul dari kesaksian ayah Eki, Iptu Rudiana.
Yang masuk dalam berita acara pemeriksaan.
Orang itu yang sekarang menjadi tiga itu.
Tidak pernah dibahas di dalam persidangan.
DPO itu muncul pada saat berita acara pemeriksaan.
Dari saksi, yaitu Pak Rudiana, orang tua dari korban.
Di tanggal 31 Agustus.
Yang kumpul di depan SMP 11.
Pelaku yang diduga otak pembunuhan kasus Vina dan Eki.
Saat Vina dan Eki tewas secara tragis.
Bahkan, saat rumahnya digeledah polisi.
8 tahun lalu, putranya tidak berada di rumah.
Tapi saya bersikukuh keras juga.
Anak saya bukan pelaku utama.
Karena itu memang bukan anak saya.
Di tahun itu anak saya pun lagi bekerja di Bandung.
Waktu penggerebekan 2016 juga.
Anak saya lagi ngecat di Bandung juga.
Saya juga tidak tahu, dikasih sama pengacara saya.
Tuduhan salah tangkap pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Penangkapan tersangka pelaku Pegi Setiawan.
Reskrim Polres Cirebon Kota, Jawa Barat, AKP Anggi Eko Prasetyo bilang,
Penggeledahan dilakukan untuk mengambil sekaligus melengkapi data.
Milik Pegi Setiawan untuk membuka tabir yang selama ini menutup.
Perkara kasus 2016 silam.
Sejumlah barang bukti pun diamankan polisi.
Seperti ijazah, rapor, foto yang berkaitan dengan Pegi Setiawan.
Penangkapan ini mampu membuka tabir dugaan adanya salah tangkap itu.
Kami mohon doa daripada
Masyarakat banyak, tentunya dari pihak kepolisian.
Bekerja sesuai dengan SOP, prosedur yang berlaku.
Jadi kami sedang bekerja dan mohon doanya.
Bisa dipastikan itu tidak salah tangkap.
Sejumlah pertanyaan muncul dalam perjalanan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Termasuk soal 3 DPO yang diduga terlibat.
Tetapi tidak kunjung tertangkap selama 8 tahun.
Soal kasus yang terjadi 8 tahun silam usai salah satu DPO atas nama Pegi alias Perong ditangkap. Kita tanyakan langsung.
Baik dari Polda Jawa Barat maupun Polres Cirebon Kota.
Masih terus melakukan pendalaman dan juga pemeriksaan terhadap kasus.
Yang sampai saat ini masih belum juga kunjung terbuka.
Seperti apa duduk perkara dan bagaimana penanganan kasusnya.
Meskipun tampak cukup lama pihak Polda Jawa Barat memberikan keterangan secara resmi.
Memberikan keterangan yang sangat lengkap terhadap kasus tersebut.
Dan kami mendapatkan informasi kemarin bahwa saksi kunci.
Yang dinilai sebagai saksi kunci AF di Bekasi.
Menyampaikan bahwa dia melihat adanya kejadian.
yang terjadi pada 27 Agustus 2016 lalu.
Kesaksiannya telah melihat sepeda motor dan lain sebagainya.
Namun pihak kuasa hukum tidak terpidana Titin menyampaikan.
Dari AF ini perlu dihadirkan dalam persidangan apabila memang dilakukan peninjauan kembali.
Dan tidak hanya AF yang perlu dihadirkan.
Yang dua nama ini terus disebut-sebut ada dalam laporan BAP kepolisian pada saat itu.
Namun tidak pernah dihadirkan dalam persidangan.
Belakangan ini kembali muncul beberapa nama-nama yang memang diduga terlibat dan memiliki informasi banyak.
Maksud kami memiliki informasi banyak untuk membuka tabir.
Kegelapan informasi ini seperti apa dan bagaimana.
Beberapa di antaranya adalah Linda dan juga Lingga alias Awot sebutannya.
Yang itu juga sempat beredar pada saat BAP dan juga pemeriksaan di awal-awal kejadian pada saat itu.
Dan kami mendengar nama-nama itu dari kuasa hukumnya.
Artinya pihak kuasa hukum juga meminta kepada kepolisian untuk terus membuka kasus ini secara terang benerang.
Sehingga seperti apa dan bagaimana.
Pelaku pelakunya dapat dipastikan secara dapat dipertanggungjawabkan.
Terkait 3 DPO yang telah ditetapkan oleh Polda Jawa Barat berdasarkan laporan dari tahun 2016.
Lalu satu DPO atas nama Peggy Setiawan sudah ditangkap dan terus menjalani pemeriksaan sampai saat ini.
Adapun dua DPO lainnya atas nama Andi dan juga Dhani.
Sampai saat ini masih belum dapat diketahui keberadaannya.
Atau kami juga masih belum mendapatkan keterangan dari pihak kepolisian yang selaku otoritas mencari dan melakukan pemeriksaan terhadap dua orang tersebut.
Dan sampai saat ini kami juga terus berkoordinasi, bertanya kepada kepala desa Banjarwangunan.
Di mana kepolisian mencantumkan alamat dua DPO tersebut di Desa Banjarwangunan, Kecamatan Mundu, Kabupaten Cirebon.
Namun sampai hari ini kami mendapatkan keterangan dan jawaban dari kepala desa setempat.
Sulaiman menyampaikan belum ada nama dan belum, maksudnya belum ada orang yang dituju sebagai DPO tersebut.
Namun ada 25 nama yang sebelumnya disebut nama identik dengan Dhani dan juga Dhani.
Adapun Dhani sebanyak 14 orang dan juga Andi sebanyak 9 orang. Gita.